Satgas Pengendalian Pencemaran Udara Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menyegel tempat penampungan batu bara di kawasan Cakung, Jakarta Timur.
Penyebabnya, tempat ini diduga menjadi penyumbang polusi udara di Jabodetabek.
Sejak Senin pekan ini, tim Satgas Pengendalian Pencemaran Udara KLHK melakukan pengawasan secara langsung di sejumlah lokasi industri di kawasan Jakarta, Bogor, Bekasi, dan Karawang.
Pada pengawasan di sebuah tempat penampungan batubara di kawasan Cakung, Jakarta Timur, petugas mendapati dugaan pelanggaran pencemaran udara.
Tempat penampungan batubara untuk bahan bakar pembangkit listrik tenaga uap ini dijatuhi sanksi penyegelan.
Tim Satgas juga memberikan sanksi berupa penghentian sementara kegiatan operasional di sebuah PT di Karawang, Jawa Barat.
Pabrik tersebut terbukti melanggar karena menimbun limbah yang menyebabkan polusi udara.
Kegiatan-kegiatan yang berpotensi menimbulkan pencemaran PM 2,5 ini.
Tapi kalau kami dalam pengawasan menemukan pelanggaran lain, tentu akan kami lakukan.